Putri lagi ada masalah baru karena nyokapnya.
Kenapa Ibu Nawang?
Emangnya usus goreng kenapa?
Ibu Nawang juga kenapa?
Pasti ketinggalan di kamarnya Lydia nih.
Aku ambil dulu deh.
Ada nggak sih makanan berat yang harganya murah gitu?
Duit gue kan dikit sekarang.
Kalau gue makan makanan yang mahal.
Saya pesen baksonya satu ya.
Nggak pakai urat, nggak pakai sayuran, sama sayurnya tolong dipisah.
Iya mas, saya buatin ya.
Oh, nggak usah, Bu.
Biar yang muda aja yang bekerja.
Saya mau dia yang masak.
Enggak, Bu. Saya nggak mau buatin buat dia.
Putri, kamu gak boleh milih-milih pembeli.
Kita harus bersikap baik ke mereka.
Hah, ini masih lama apa enggak sih?
Saya udah mulai lapar.
Boleh tolong lo dibikinin pesanannya.
Bu, Ibu lihat gak sih?
Tuh gayanya gak sopan banget.
Mesen-mesen kayak gitu.
Put, kamu harus tahu.
Pembeli adalah raja.
Betul banget, Bu.
Denger tuh usus goreng.
Pembeli adalah raja.
Gue kan pembeli di sini.
Batu bata ngeselin.
Gue bisa suruh-suruh usus goreng buat bikinin makanan gue.
Cuman di sini gue bisa ngelakuin ini.
Maaf, Mbak Put.
Saya udah lapar nih.
Tolong cepet ya, Mbak Put.
Kalau enggak karena Bu Dina, males banget gue bikinin bakso buat lo.
Put, jangan bengong.
Cepet tuangin bakso dan kuahnya ke mangkok ya.
Masih lama nggak ya?
udah mulai lapar nih mbak put
gak usah kaget gue aja
Sorry, salah meja.
Kalau pesen bisa sopan dikit nggak?
Gak usah kebanyakan gaya buru-buruin Putri.
Status lo sekarang sama kayak Putri.
Lo bukan kayak yang dulu.
Pangeran yang sok berkuasa.
Udah selesai ngomongnya?
Ah, ini dia.
Lo ngapain ya masih di sini?
Urusan kita belum selesai ya.
Gak usah cabut lo pengecut.
Sumpah ya, Ji.
Gua tuh sekarang lagi pengen banget nih makan.
Kuah yang pedes-pedes.
Menurut lu enaknya apa ya?
Lu mau gak?
Mie Sedap Cup varian terbaru.
Kayaknya enak tuh.
Lu tunggu sini ya.
Harusnya lo gak usah cari masalah.
Kan gue gak enak sama Bu Dina.
Tapi tadi pangeran udah keterlaluan.
Katanya pembeli adalah raja.
Kita lupain dulu soal pangeran.
Katanya nyokap lo lagi beres-beres mau pindahan.
Kalau emang itu bener, kenapa ibu gak ngabarin gue coba?
Makanya sekarang mendingan kita pulang.
Kalau gitu gue izin dulu sama Bu Dina ya.
Oke, sekalian gue anterin ya.
Gak usah sok deh lo.
Sekarang mau sok-sokan jadi supir buat usus goreng.
Dasar manusia kulkas.
Pangeran sekarang bukan pangeran yang sok berkuasa kayak dulu.
Lo gak pernah berubah dari dulu.
Selalu jadi cowok lemah.
Gue gak ngerti ya.
Lo berani banget sama gue.
Udah Ki, cuekin aja.
Oh iya, pastilah cabut.
Kalau nggak cabut-cabutan.
Bisanya berlindung di belakang ketek cewek.
Nyelesain masalah sendiri.
Gue gak pernah berlindung sama Putri.
Yang bakal selalu ngelindungin Putri.
Sok berkuasa kayak lo.
Sekarang bertambah job desk lo.
Sok jadi hero udah.
Sok jadi supir udah.
Sekarang mau sok jadi bodyguard.
Masalah buat lo.
lo emang dari dulu gak pernah berubah
Ini kampus, bukan ring tinju.
Pak, maaf ini semua salah paham.
Bukannya beasiswa kamu sudah dicabut?
Tapi kenapa kamu ada di sini?
Putri sekarang kerja sama saya di kantin.
Putri, ayo kembali ke kantin.
Ibu kerepotan sendirian.
Tolong jangan memancing keributan di sini.
Ingat itu ya.
Bukan salah Putri. Salah, Pak.
Kalian jangan ribut lagi.
Dia yang suka nyari masalah.
Itu semua gara-gara lo.
Putri jadi banyak masalah.
Semua karena lo.
Lo gak usah.
Nambahin beban hidup Putri.
Putri lagi ada masalah baru.
Emangnya usus goreng kenapa?
Ibu Nawang juga kenapa?
yang baru sangsi kulkas orang lainnya
Omongin itu cuma trik aja.
Supaya gue jauh dari Putri.
Lo gak bakal bisa nyuruh gue buat jauhin usus goreng, Kulkas.
Ih, apaan sih?
Dasar cewek muna.
Kenapa sih tuh orang?
Perasaan yang Muna dia sama trio micinnya.
Bu Nawang udah keluar dari rumahku.
Kamu puas ya?
Kamu emang gak punya hati, Alex.
Kamu cuma mentingin kepentingan kamu sendiri dan bisnis kamu.
Kamu gak mentingin perasaan orang lain.
kamu gak penting
Aku udah nurutin semua kemauan kamu ya.
Mulai sekarang aku minta kamu jangan nyinggung-nyinggung soal Pak Jaka lagi.
Ingat itu, Lex.
Kamu kenapa nyebut nama almarhum suami saya?